News. Masih setia menghadirkan informasi seputar arak-arakan peraih medali emas.

Mereka di tanah air, mereka melakukan arak-arakan sepanjang dari Bandara Internasional.
Soekarno-Hatta menuju ke kantor Kemenpora. Kemarin mereka sampai sekitar pukul 3.30 sore dan mereka sepanjang perjalanan.
Masyarakat juga terus memberikan dukungan dan juga support terbaiknya kepada atlet.
Indonesia yang telah berjuang kepada mengharumkan nama bangsa.
Indonesia. Dan kali di hari kedua ini sejak pagi mereka juga mungkin mereka sejenak melupakan rasa lelah dan
Mereka setelah melakukan penerbangan yang cukup panjang dari Brazil menuju ke
Indonesia. Namun mereka tetap memberikan senyum terbaiknya dan semangat terbaiknya bagi warga masyarakat yang mungkin sejak pagi menanti mereka di sepanjang jalan arak-arakan ini.
Di Studio 2 CNN Indonesia kali ini, Mas Chandra Wijaya, mantan atlet bulu tangkis yang juga peraih medali emas Olimpiade di tahun 2000 untuk ganda putra. Selamat pagi, Mas. Selamat pagi juga, Mas. Mas, pertanyaan singkat saja. Dulu pernah mengalami arak-arakan semacam ini? Iya. Suasana
Seperti apa, Mas? Selain gembira gitu untuk menghilangkan rasa capek.
Dulu seperti apa?
Ya tentunya capeknya berasa hilang ya.
Dan lebih karena.
Ya selama persiapan.
Terus sampai di pertandingan.
Sampai berhasil itu kan sangat melelahkan ya.
Jadi ketika kita juga.
Ya, seperti ini adalah satu bentuk.
Apresiasi yang luar biasa.
Dan sangat sulit.
Jarang sekali momen seperti ini kan.
Hari atau tentunya.
Ya, ini menjadi sejarah bahkan.
Dan tentunya sangat.
Buat kami mungkin.
Atau mantan-mantan atlet seperti kami pun.
Pembibitan atau pembinaan.
Regenerasi ke depan tentunya ini akan menggeliat.
Oke, Mas, nanti kita akan kembali berbicara.
Dengan Mas Chandra.
Namun kita akan mencoba.
Menghubungi korespondensi Indonesia Yudi Yudawan.
Yang saat ini masih berada di sekitar.
Dan di sekitar kawasan Istana Negara.
Yuda, seperti apa suasana arak-arakan?
Pagi hari ini di sana, Yuda?
alfian baru saja tadi

official maupun motor besar yang mengawal mereka dan
Dan mereka memang diikuti oleh beberapa mobil official maupun motor besar yang mengawal mereka. Dan
Mungkin tidak terlihat dengan kamera, cukup jelas.
Tetapi tadi Bandros memang sudah melintasi.
Dari kawasan Medan Merdeka.
Tepat di belakang saya ini kemudian diikuti oleh warga.
Dan saat ini memang jalan di depan Istana Merdeka ditutup.
Warga berhenti, selain pun mereka.
Secara dekat bisa melihat.
Secara langsung para pemenang Olimpiade.

Dan pada saat ini memang.
Para pemenang, kemudian juga official.
Dan tamu undangan sudah memasuki Istana Merdeka.

Saya tidak bisa melihat apakah memang.
Mobil Bandros ikut masuk ke dalam.
Alfian. Tetapi tadi memang mobil Bandros
Masih terus berjalan lurus.
Tepat di depan pintu gerbang yang ada.
Di belakang saya laporkan ini pada saat ini.
Alfian. Dan suasana di saat ini.
Memang cukup meriah, cukup rame.
Warga terlihat di belakang saya mungkin.
kalau teman kamera pj saya bisa memberikan gambaran
PJ saya bisa memberikan gambaran.
Terlihat petugas berjaga-jaga, begitu juga.
Dengan warga yang menunggu.
Dan ingin melihat seperti apa kemeriahan.
Perayaan maupun penyambutan mereka di Istana Merdeka.
Alfian. Baik, Yudi.
Terima kasih.
Dan kini kita akan mencoba menghubungi.
Korespondensi Indonesia Femi Afriyadi yang sejak tadi.
Mengawal arak-arakan dari atas.

Femi, setelah tampaknya Femi Afriyadi.
Masih belum siap untuk melaporkan.
Dan saat ini tengah bersiap.
Untuk segera menyampaikan laporannya.
Dan bisa kita saksikan bersama bahwa.
Mobil Bandros baru saja tiba.
Dan Menteri Olahraga Imam Nahrawi.
Dan juga Ketua PBSI.
Tengah bersiap untuk segera memasuki.
Dan nantinya mereka akan diterima secara langsung.
Oleh Presiden Joko Widodo.
Jika tadi awalnya disebutkan bahwa.
Bis Bandros ini akan memasuki kawasan istana.
Namun tampaknya bis Bandros.
Tidak sampai masuk ke kawasan istana.
Namun berhenti di luar.
Para peraih medali.
dan juga menteri olahraga dan juga ketua pbsi
Dan juga ketua PBSI ini akan berjalan kaki.
Untuk menuju ke kawasan istana.
Dan juga diterima secara langsung.
Oleh Presiden Joko Widodo.
kawasan ini dikatakan sekarang
Iya.
jika selalu ada penjahatan
baikait dari restoran
Kecamatan Bandung.
tidak bisa daripergi
akan seharusnya segera
dengan pusat yang berfiing
dan yang dipilih sudah
Bilang lu.

Camp gitu bilang.
Meskipun bisa kita saksikan ada sedikit gurat-gurat kelelahan di wajah para atlet ini.
Namun mereka masih tetap bersemangat gitu karena mereka sepanjang arak-arakan diberikan support.
Diberikan dukungan secara langsung oleh warga masyarakat yang menantikan mereka sejak pagi.
Dan tentu saja ini menjadi momen terbahagia buat mereka juga.
Karena nanti di Presiden akan memberikan penghargaan berupa bonus yang sudah dijanjikan dan sudah diberitakan sebelumnya.
Bahwa peraih medali emas ini akan meraih bonus 5 miliar rupiah.
Bahkan peraih emas mendapat tunjangan 20 juta rupiah per bulan seumur hidup. Luar biasa.
Dan juga nanti para peraih medali perak ini juga akan mendapatkan bonus dari pemerintah Republik Indonesia.
Berupa uang senilai 2 miliar rupiah.
Beberapa saat yang lalu saya sempat mewawancarai.
Para peraih medali perak ini, dan mereka mengatakan mereka belum ada rencana seperti apa uang itu akan digunakan.
Tapi yang pasti uang ini akan mereka tabung dan mereka akan gunakan untuk masa depan mereka.
Karena seperti kita ketahui, mereka bercerita bahwa sebagian besar nasib para atlet ini kurang begitu membahagiakan gitu.
Selesai mereka memberikan prestasinya.
Dan kembali kita akan berbicara bersama Mas Chandra Wijaya.
Mas, dulu selepas arak-arakan juga sempat.
Diterima secara langsung oleh presiden pada waktu Mas meraih medali emas itu di Olimpiade tahun 2000?
Iya, ketika itu saya masih dalam pemerintahan Ibu Megawati ya.
Dan kami juga diterima beliau, khususnya para peraih medali.
Dan memang kesempatan khusus ya di momen seperti ini yang cukup langka.
Bagaimana kita sebagai anak bangsa juga sangat bersyukur, sangat berterima kasih ya.
Tentunya orang tua kita, bapak kita gitu ya, pemerintah memberikan perhatian khusus.
Artinya seperti dikatakan Mas tadi, kalau menjadi atlet sulit.
Ataupun masa depannya juga yang sering kali itu kita dengar sangat miris.
Tentu saja ini harus kita antisipasi dengan apresiasi yang demikian.
Sehingga menurut kami ya harapannya ini juga bukan satu tuntutan lah.
Ya. Tapi ini satu perhatian yang mungkin menurut kami juga perlu, penting.
Karena kalau kita ditargetkan, diminta atau ditekankan ya dengan sedemikian beban yang berat ya.
Tanpa reward yang memadai gitu.
Iya, ya itu yang maksudnya memadai dan juga perhatian jaminan hari tuanya itu yang kita tahu ya banyak sekali mantan atlet juga.
Ya lepas itu dari mampu apa tidaknya, tentunya perhatian ini harus mutlak, harus dipersiapkan lah gitu.
Para mantan atlet yang berprestasi ini.
Oke, kalau Mas Chandra setelah terakhir ikut ajang kelas internasional tahun berapa, Mas?
Saya 2008 masih dipercaya apa mengikuti masuk dalam skuad Thomas Cup.
Ketika itu masih hanya sampai semifinal.
Dan lepas itu saya profesional juga sampai 2000.
Dan saat ini saya ya kembali.
Saya juga ingin masih terus berkontribusi.
Saya sebagai kini saya memiliki klub ya sebagai pelatih, sebagai pembina.
Untuk menelurkan kembali ya, mencari bibit, menelurkan kembali.
Ini kan prosesnya panjang.
Prosesnya panjang, durasinya pendek ketika bermain, terus pensiunnya panjang lagi.
Jadi mau.
Ya, artinya memang jadi atlet itu sebetulnya bukannya sulit.
Tragis dan sangat sulit betul.

Bahkan ketika kita bicara menjadi juara Olimpiade.
bahkan ketika kita bicara menjadi juara olimpia

Mas bisa lihat sendiri.
Bagaimana kevakuman atau kesulitan kita mencari bibit juara-juara, calon juara ini yang sekelas olimpiade gitu.
Apalagi sektor putrinya sekarang.
Ya, kita sangat prihatin kan tentunya demikian.
Kalau kita berbicara mengenai tradisi nih Mas, kan dari zaman Susi Susanti dan Alan Budi Kusuma.
Kemudian terus sampai tahun 2012 kita sempat kosong gitu, tidak mendapatkan meraih.

Menginginkan lebih kuat, pasti cara atau jalannya mereka berusaha lebih maksimal.
Artinya kita lengah atau tidak melakukan antisipasi ke depan.
Sehingga kalau ada kevakuman atau ada regenerasi yang mungkin seperti kemarin menurun.
Ya, ini salah satunya juga mungkin penyakit gitu artinya yang kita melakukan sesuatu hal yang kurang antisipatif ya.
Jadi salah satu hal yang seperti ini kan artinya kita bisa lihat 10-15 tahun ke depan ya.
Karena melahirkan juara itu bukan berarti sekarang langsung kelihatan.
Kembali lagi juga ini meskipun ya hadiah, ya ini saya katakan kembali.
Ini juga bukan satu hal yang memang kita kejar gitu sebagai seorang atlet itu.
Bukan serta merta oh kita meraih ingin mendapat bonus atau sebagainya.
Ketika kita sulit dulu ingin menjadi kaya atau ingin menjadi sukses dalam segala bidang.
Khususnya misalkan di sini.
Ya tentunya maksud saya itu bukan serta merta ketika hadiah, apresiasi semua diberikan.
Lantas bisa mendapat atau menelurkan seorang juara.
Seorang juara yang luar biasa itu. Artinya setelah
Profesionalisme.
Kita tahan dulu, Mas.
Karena di rombongan sudah segera memasuki kawasan istana.
Kita segera lihat, kita pantau suasananya seperti apa di kawasan istana.
Karena saat ini rombongan sudah bersiap siap, sudah berbaris untuk segera memasuki kawasan istana.
Dan juga akan diterima secara langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Oke, wartawan diarahkan masuk. Wartawan. Ya, ya.